Ya, kami akan menuju saat ini ke lingkar luar Nagreg untuk memperbarui informasi mengenai arus lalu lintas di sana. Sudah ada koresponden kami Albi Pratama di Nagreg.
Tampaknya di belakang Anda lingkar luar Nagrek kondisinya lancar, Albi. Apa yang bisa Anda laporkan ini?
Selamat malam Budi, saat ini saya memang berada di lingkar luar Nagreg, jalur selatan, atau tepatnya berada di atas jembatan Ciburial yang merupakan titik pertemuan arus kendaraan dari arah Garut dan juga arah Tasik, lalu arah Ciamis dan juga Jawa Tengah yang hendak melalui jalur selatan ini.
Dan Budi, perlu saya informasikan bahwa walaupun malam hari ini arus lalu lintas terlihat lancar, hanya saja ini adalah salah satu tanda bahwa arus balik sudah mulai terlihat sejak sore hari tadi.
Di mana kendaraan-kendaraan dari arah selatan yang hendak menuju ke kawasan Bandung ataupun Tol Cileunyi lebih mendominasi arus lalu lintas jika dibandingkan dengan kendaraan-kendaraan dari arah Bandung yang hendak menuju ke kawasan Garut, Tasik ataupun Jawa Tengah, Budi.
Dan walaupun belum ada lonjakan kendaraan yang begitu signifikan pada arus balik H+2 ini, diprediksi bahwa kemacetan arus lalu lintas di kawasan jalur selatan ini diprediksi baru akan terjadi pada H+3 ataupun H+4 Lebaran atau tepatnya.
Sabtu siang besok sampai dengan hari Minggu malam.
Karena mengingat pada hari Senin 11 Juli 2016 sejumlah pegawai baik itu karyawan swasta ataupun pegawai negeri sudah mulai masuk kerja.
Dan Budi, bahwa ada satu hal yang perlu saya sampaikan bahwa nantinya diprediksi jalur selatan ini akan lebih padat jika dibandingkan dengan arus mudik yang sudah lewat lalu.
Karena beberapa kendaraan dari Jawa Tengah yang sebelumnya mudik melalui jalur utara akan mencoba melalui jalur selatan ini karena mereka tidak mau mengambil resiko.
Terjebak kemacetan lagi di jalur utara seperti di Pejagan ataupun di Brebes Exit.
Baik, Budi. Terima kasih Albi Pratama yang melaporkan langsung dari Nagreg, Jawa Barat.